Siapa yang lempar pesawat ini?
Itu pesawat aku, Pa.
Aku yang lempar.
Papa marah ya?
Papa gak marah.
Cuman lain kali kalau main lebih hati-hati ya.
Nanti kalau kena orang.
Nomor 77 nggak?
Tapi sepi di sini.
Coba lo cek aja coba.
Ada orang di dalam.
Kalau di dalam keluar, Denis.
Pak, cari siapa?
Kami cari Dennis.
Bener rumahnya kan?
Benar ini rumah Denis, Pak.
Tapi sudah sebulan.
Saya nggak pernah lihat dia lagi.
Kayaknya udah nggak pulang ke sini deh, Pak.
Udah sebulan ya, Pak, ya?
Sekarang saya mau tanya.
Kira-kira Bapak tahu nggak dia pergi ke mana?
Atau mungkin pindah ke mana.
Saya nggak tahu, Pak.
Saya dan warga sini juga nggak tahu.
Mungkin udah pindah kali, Pak.
terima kasih banyak info nya ya pak
Yaudah, saya permisi ya, Pak.
Ini buat lo, Sa. Ini kan sandwichnya enak banget. Pas banget aku lagi lapar. Aku makan ya.
Sini, biar gue bukain.
Bersihin dulu ya.
Saya beli sepasang ya.
Ini aku beli gelang sepasang.
Yang satu buat aku, yang satu lagi buat Nino.
Karena kan dia udah sering kasih aku hadiah.
Jadi aku mau gantian.
Nanti kalau misalkan kamu ketemu sama Nino.
Gelangnya dikasih ke dia ya.
Nanti abis itu kalau kamu ketemu sama aku.
Kamu kasih tahu aku ya.
mau yang mana
Bagus banget gelangnya.
Mas, makasih ya.
Gelangnya dibayar dulu.
sepasang empat puluh ribu
Ribu. Bayar.
Baik.
Dari.
biar gue yang bayar ya
Kembaliannya ambil aja.
Makasih, Mas.
Makasih ya, Mas.
Oke, makasih ya udah bayarin gelangnya.
Nih, yang satu aku titip ke kamu.
Yang ini aku simpen.
Ntar gue kasih ke Nino.
Opa sebenarnya statusnya apa?
Parah banget nih si Ricky.
Dia enak-enakan di sana.
Sementara gue jadi korban di sini.
Mas kenapa ngeliatin ke arah sana terus?
Naksir juga ya sama Elsa?
Saya nggak naksir kok sama Elsa.
Kok kayaknya Elsa happy banget ya ketemu sama Ricky.
Biasanya kan Elsa selalu marah.
Dan tadi gue denger Elsa bilang.
Kalau Ricky ke sini disuruh Nino.
Aneh banget sih.
Kapan Ricky sama Nino akur?
Sampai mau disuruh segala.
Opa jangan diem aja.
Neneng terima cintanya Opa.
Mak.
Emang siapa yang menyatakan cinta?
Jadi pacar Neneng itu syaratnya gampang.
Cuma satu, setia.
Soalnya Neneng itu orangnya setia.
Kalau Neneng udah sama Opa KW2.
Neneng tuh gak bakalan sama cowok yang lain.
Cowok-cowok yang lain deketin Neneng, bakal Neneng tolak.
Termasuk anaknya presiden yang udah ngincer Neneng dari dalam kandungan.
Waktu outing sudah hampir habis.
Aku balik dulu ya.
Susternya udah dateng.
Tapi jangan lupa nanti langsung dikasih ke Nino gelangnya.
Ya, ntar gue kasih.
Gue juga balik ya.
Kalian berdua udah dipanggil tuh.
Susternya gak asik nih.
Orang baru ngerasain diapelin sama pacar udah disuruh pulang.
Opa, Neneng pulang dulu ya.
Opa jangan buru-buru kangen sama Neneng.
Gak ada pacarannya.
yay ap favoritnya tuh pos strike
gak ada paut begitu udah keluar
Kan?
gak ada btw

papa marah ya
Papa gak marah.
Cuman lain kali kalau main lebih hati-hati ya.
Nanti kalau kena orang.
Maafin aku ya, Pa.
Padahal kayaknya itu pesawat gue deh yang kena Pak Al.
Untung Rena baik.
Ngaku dia yang lempar.
Kamu tolong ajak Rena keluar dulu.
Ya, Pak. Siap, Pak.
Rena, ikut om yuk.
Bareng Om Randy sama om om ini juga.
Ya, Pak, Bu.
So, ada apa?
Aku menemukan sedikit petunjuk, Ma.
Adalah handphone dari salah satu.
Peneror keluarga kita.
Dan gak sengaja ditemukan sama Ricky.
Ricky kasih handphone ini ke aku.
Bos pemilik handphone ini.
Makanya tadi aku minta tolong.
Mekar, temennya Angga.
Untuk mencari data lengkap.
dia juga mencari
dan mencari data lainnya
untuk mencari data lengkap
pemilik nomor handphone
Yang ada di hp ini.
Di HP ini.
Itu bukan Iqbal, Ma.
Orang suruhan mama 7 tahun yang lalu.
Terdaftar atas nama.
Ke alamat rumah.
Kalian ketemu Dennis.
Kata warga sekitar.
Dennis udah sekitar.
Sebulanan nggak tinggal di rumah situ.
Tapi yang buat.
Aku kepikiran, Ma.